Pernah sih bohong sama mama? Ya karena belum ketahuan.
Papa bisa jual emas-emasnya Mama gitu?
Yang ini mah 13 gram kayaknya ya.
Cincin semua ada.
Yang ini 13.
Gram. Langsung satuin ke sini aja.
Ntar dulu dihitung dulu.
Ini kopernya Ceu Iko, harganya teh mahal.
Cuci tangan dulu atuh.
Tangannya jangan kotor.
Ada apa lagi sih, Ma?
Jangan ditinggalin atuh kopernya.
Ayah kan mau cuci tangan, Ma.
Ini nih titip ya.
Emang kopernya mahal banget ya, Teh?
Ini teh kopernya asli.
Harganya teh mahal banget.
Kalau sampai hilang.
TKW udah banyak yang pulang.
Kita harus kerja cepet nih. Takutnya.
Nanti.
Tidak diinginkan.
Bagaimana kalau kita jemput bola?
Kita datang ke rumah mereka, Dok.
Kecuali kalau ada yang memerlukan penanganan khusus.
Boleh tuh, In. Ide bagus.
Ya udah, kalau gitu besok kamu mulai datang datangi rumah mereka ya.
Ibu sedih ya nggak bisa liburan di kampung.
Saya keingetan sama Ci Entin.
Kasian, Centin itu sedih karena.
Saya aja yang baru ngegendong bayi itu sebentar.
Rasanya udah sayang banget.
Apalagi Centin yang sempat ngerawat.
Oh, ya udah tuh kalau gitu mah.
Langsung aja diserahin ke Centin.
Gak bisa diserahin gitu aja, Pon.
Ada tata caranya.
Kalau Centin emang mau ngerawat bayi itu.
Bayi itu harus diadopsi secara resmi.
Untuk menghindari tuntutan hukum di kemudian hari.
Makanya kamu kalau pacaran.
Itu harus tahu batas.
Kamu jangan melakukan hal-hal yang bodoh.
Anak itu harusnya jadi berkah.
Bukannya jadi masalah.
Ya iya atuh Bu, Popon juga tahu.
Nanti kalau kamu punya pacar.
Terus pacar kamu minta macem macem sama kamu.
Kamu jangan mau.
Itu tandanya dia gak sayang sama kamu.
Kalau dia sayang sama kamu.
Dia akan ngejagain kamu, Pon.
Serem juga ya, Bu.
Sumbangan panti asuhan 2.500.
Keke sebentar, ini sumbangan panti asuhan 2.500.
Benar di Bogor?
Panti asuhan yang aneh 2.500.
Debbie teh kasihan sekarang kalau di sekolah suka diledekin sama teman temannya.
Ah, atau papa sengaja ya mengaburkan hitungan mama.
Biar nggak ketahuan pengeluaran dana-dana silumannya.
Ya nggak gitu, Ma.
Opa mana pernah sih bohong sama mama?
Ya karena belum ketahuan.
Kan uang mama, uang papa juga.
Papa bisa jual emas-emasnya Mama gitu?
Nggak begitu, Ma.
Berarti sama juga papa nggak bohongin papa sendiri begitu.
Ya, Papa mesti tahu ya.
Ini emas teh punya mama.
Papa itu cuman dikasih kesempatan make buat pamer ke semua orang.
Tapi emasnya punya mama.
Atau main perempuan?
Mama sita semuanya.
Ya enggak, Ma.
Papa tak setia sama mama.
Mah, Pa, ada Om Tatang.
Nah, Tatang siapa coba?
Tatang suaminya Uli, Mak.
Ya Allah si Uli, pirening 10.000.
Ditagih-tagih terus, nggak bisa besok apa?
Hah? Jangan-jangan si Tatang kumat lagi ini teh.
Naon tah?
Tang, sendal atuh dicopot dulu.
Eh, mau dibawa ke mana koper saya?
Cepetan kopernya, Pak.
Enggak atuh Kang Dadang, dibuka aja belum.
Kan pakai kunci, di kode.
Udah, awas.
Ini kayaknya Uli sengaja ya pura-pura ketuker gitu biar bisa diambil barang-barang saya semuanya.
Uli aja baru tahu, Ce, kalau kopernya tertukar.
Alah, itu bisa-bisanya si Uli aja. Nih, nih, nih.